Di Palu itu Kota Palu ada 1.119. Donggala ada 230, di Sigi ada 2.
Dari 3.494, katakanlah 3.500, tanggal 28 waktu sore hari, malam hari gempa terjadi.
Langsung mati yang beroperasi hanya sekitar 13%. Satu Sulawesi Tengah.
Hari berikutnya, hari Sabtu, lebih parah lagi. Dari 12% tinggal kurang lebih 11%.
Persen, turun lagi.
Namun sejalan dengan listrik mulai masuk.
Saat ini yang sudah beroperasi 49% BTS, satu Sulawesi Tengah.
Permasalahannya distribusinya tidak merata.
Kejadiannya di Palu sampai terakhir hanya beroperasi sekitar 25% dari 1.119 tadi.
Kemudian di Donggala, 25%.
Palu itu hanya sekitar 16%. Jadi mati.
Kemudian Sigi sama 24%. Jadi masih banyak yang mati.
Nomor satu pada umumnya adalah kehilangan pasok listrik.
Jadi semua tergantung kepada listrik.
Rumah sakit tergantung pada listrik.
Penanganan korban tergantung kepada listrik.
Semua kepada listrik, listrik.
Karenanya listrik menjadi prioritas.
Tadi disampaikan mudah-mudahan tanggal 5 Oktober nanti listrik sudah jauh lebih membaik dibanding sekarang.
Dengan aktifasi beberapa gardu induk.
Maupun transmisi jaringannya juga sudah siap dialiri listrik.
Perjalanannya masih panjang.
Pada umumnya kalau listrik sudah masuk, BTS itu bisa hidup dalam waktu 2 sampai 4 jam.
Jadi kalau nanti listrik sudah masuk tanggal 5 mulai bertambah lagi.
Itu pun hanya di lokasi yang strukturnya.
Kalau di tower, tower tidak masalah.
Kalau towernya roboh atau rusak atau ambles, itu lebih panjang lagi.
Karena towernya harus diganti.
Ini kondisi yang ada sekarang.
Namun kan kebutuhannya sangat urgent.
Komunikasi sangat urgent.
Kami sudah deploy sampai saat ini ada 60, kurang 65 telepon satelit.
Yang digunakan oleh pasukan, bukan pasukan ya.
Regu yang dipimpin oleh Danrem.
Yang melakukan penyisiran-penyisiran korban-korban.
Karena diprioritaskan selalu kepada penanganan korban.
Itu yang dilakukan.
Di Kota Palu, Telkom sudah berhasil menghidupkan.
Kembali karena ada listrik, ada 10 lokasi WiFi yang digratiskan.
Itu di Palu.
Di Donggala juga ada 10 lokasi yang digratiskan.
Di Sulawesi Tengah kurang lebih ada 37 lokasi.
Wifi yang digratiskan.
Untuk masyarakat. Karena telepon satelit tadi adalah untuk tim ya, untuk menangani korban, sedangkan.
Untuk masyarakat, kalau tidak seluler, tidak dapat sinyal, masih ada WiFi di 10 lokasi di.
Kota Palu. Nah, ini mudah-mudahan sejalan dengan masuknya listrik lagi, bertambah lagi.
BTS yang bisa diaktifkan. Nah, BTS yang sekarang pun tidak menunggu listrik sebetulnya.
Mereka menggunakan genset. Hanya genset juga bergantung kepada solar. Mudah-mudahan pasok.
Solar, Pak Jonan sampaikan pasok solar tidak akan masalah, jadi bisa terus menerus hidup, tetapi.
Menggunakan genset. Mahal ya mahal, tetapi layanan harus diaktifkan. Mungkin itu tambahannya dari saya.